Polieco Digital Insight Institute atau PEDAS pada Kamis sore mengeluarkan hasil riset Big Data.
Dan media monitoring pergerakan suara pemilih kandidat calon presiden dan calon wakil presiden 2024.
Riset ini mengukur peta kekuatan para calon presiden serta cawapres.
Isu positif serta negatif capres dan juga untuk melihat para kandidat capres terkuat di 2024.
Hasil penelitian menunjukkan PDIP memuncaki ekspos parpol dengan persentase 19,63%.
Disusul Partai Gerindra dengan 13,35%, kemudian Golkar dengan 9,44%.
Selanjutnya adalah Partai Nasdem dengan 9,04% dan Demokrat dengan 7,80%.
Sementara itu, jika dilihat dari sentimen Capres 2024, Prabowo mendapatkan sentimen positif terbanyak.
Yaitu sekitar 71%, sementara nama Anies Baswedan mendapatkan sentimen negatif sebesar 33%.
Direktur Pedas Antoni Leong menyampaikan sentimen positif Prabowo meningkat.
Tidak terlepas dari sejumlah tokoh yang semula berseberangan.
Kini memberikan dukungan terbuka kepada ketum Partai Gerindra tersebut. Juga bisa menjadi pertimbangan untuk masyarakat pemilih. Kayak Budiman Sudjatmiko.
Terus Effendi Simbolon yang notabene biasanya berseberangan dengan Prabowo Subianto.
Kini merapat ataupun kini memberikan dukungan secara terbuka.
Ya, mudah-mudahan ini bisa jadi konsisten, tapi lagi-lagi ini saya rasa sangat dinamis.
Politik sangat dinamis. Kalau Prabowo mendeklar cawapres yang tidak sesuai dengan keinginan rakyat atau apa ya.
Akan berubah juga ke depan dan kita masih sangat jauh, ada 5-6 bulan ke depan.